Sebuah video tengah ramai diperbincangkan di media sosial ketika seorang perempuan pengendara sepeda motor masuk ke jalan tol Ngawi Kertosono.
Ya, tidak lama berselang petugas langsung mengamankan perempuan tersebut.
Kejadian ini sempat membuat para pengguna jalan tol heboh.
Sebuah video tengah viral di media sosial memperlihatkan seorang perempuan masuk ke jalan tol Ngawi Kertosono, Jawa Timur.
Perempuan tersebut bahkan menggunakan lajur kanan jalan tol dan berada di antara kendaraan roda 4.
Dikutip dari detik.com, Kasat PJR Polda Jatim AKBP Bambang Sukmowibowo menyebut perempuan yang diketahui berinisial SF ini langsung ditangkap petugas saat mencapai kilometer 637 di Nganjuk.
Namun saat diamankan ia sempat menolak karena tidak membawa surat-surat resmi berkendara.
Kepada petugas, perempuan asal Pati, Jawa Tengah ini mengatakan bahwa ia terpaksa masuk ke jalan tol karena tersesat.
Saat hendak menuju Pati dari Madiun.
Peristiwa yang terjadi pada Selasa sore ini pun sempat membuat heboh para pengguna jalan tol saat menyaksikan sang pengendara motor tersebut diamankan petugas.